Dan untuk mengetahui bagaimana respon dari warga yang ada di Turki terkait beralih fungsinya Hagia Sophia ini menjadi masjid setelah sebelumnya selama berpuluh-puluh tahun menjadi museum, kita sudah terhubung dengan Darlis Aziz yang merupakan mahasiswa Indonesia yang ada di Turki.
Selamat malam waktu Indonesia Barat, Darlis Aziz.
Selamat sore waktu Turki, Mbak Melvi. Apa kabar? Iya, baik.
Baik, baik, baik, Mas Aziz ya saya panggilnya. Mas Aziz, hari ini kan diselenggarakan sholat Jumat pertama nih sejak puluhan tahun kemudian menjadi museum dan sekarang sudah dialihfungsikan kembali menjadi masjid.
Bagaimana kemudian suasana tadi saat sholat Jumat perdana dan antusiasme masyarakat yang ada di sana, reaksinya seperti apa?
Ya, Mbak Melvi, bisa saya sampaikan bahwa antusiasme masyarakat itu.
Sangat tinggi sekali. Warga Turki itu berdatangan dari berbagai provinsi, dari timur, barat, Turki bagian utara, bahkan juga yang paling ujung, Turki Tenggara itu banyak yang hadir ke Turki.
Bahkan masyarakat Istanbul sendiri, Istanbul kan salah satu provinsi dengan jumlah penduduk terpadat, ya, ada 16 juta jiwa di Istanbul.
Tadi diperkirakan hadir mencapai 5 jutaan orang.
Dari ujung barat Hagia Sophia itu sampai ke perbatasan ke Grand Bazaar itu dipenuhi dengan banyak sekali orang.
Saya sendiri datang ke sini itu pada jam 9 pagi, ya, dan itu orang-orang sudah pada ramai sekali, antrian sudah mencapai 1 kilometer lebih ya di dekat Grand Bazaar.
Dan memang masyarakat itu ada yang menginap.
Di Hagia Sophia gitu, di depan Hagia Sophia. Bahkan ada yang mendirikan tenda berbagai macam.
Oke, Mas Darlis Aziz, ini kan saya lihat ini tampilannya, gambarnya, visualnya ini sepertinya ramai sekali yang datang ke sana.
Karena setelah puluhan tahun akhirnya diubah menjadi masjid kembali ya, dialihfungsikan menjadi masjid kembali.
Sudah dinyatakan oleh Presiden Turki.
Tapi kalau saya lihat ini.
Sepertinya tidak ada penerapan physical distancing di sana.
Apa kemudian upaya yang tadi dilakukan oleh petugas yang ada di sana untuk memastikan bahwa protokol kesehatan pencegahan COVID-19 tetap berjalan?
Walaupun memang sambil menjalani ibadah sholat di sana.
Ya, pemerintah sudah mengumumkan satu hari sebelumnya protokol pelaksanaan sholat Jumat, pembukaan Hagia Sophia ini sebagai masjid.
Saya tangkap kemarin.
Termasuk beberapa aturan buka tutup transportasi dan juga terkait dengan protokol COVID ya.
Terkait jaga jarak, juga penggunaan masker.
Dan tadi ketika kami sampai, ya, pemerintah juga telah menyiapkan beberapa titik tenda untuk membagikan masker secara gratis dan juga disinfektan ya.
Hand sanitizer dan lain sebagainya gitu.
Tapi memang masyarakat karena terlalu membludak ya.
Saya lihat tadi banyak yang melanggar ya.
Melanggar daripada protokol COVID.
Dan polisi saya lihat juga tidak begitu ini, tidak mampu untuk mengendalikan massa yang begitu ramai ya.
Walaupun sebenarnya polisi yang dikerahkan sudah mencapai hampir 17.000 orang ya, setahu saya.
Kalau kita bicara tentang peralihan dari sebelumnya sebagai museum kemudian menjadi masjid.
Adakah perubahan dari tata letak dari bangunan yang ada di sana?
Perubahan tidak terjadi perubahan yang berarti.
Presiden Erdogan melalui juru bicara kepresidenan beberapa waktu lalu di berita yang kami baca.
Dia menyampaikan bahwa Hagia Sophia ini akan tetap menjadi milik masyarakat, milik publik seluruh dunia.
Siapa pun boleh berkunjung dan siapa pun boleh masuk ke Hagia Sophia.
Untuk melakukan ziarah ataupun kunjungan pariwisata.
Akan tapi tetap di luar waktu sholat.
Dan tanpa tiket gitu.
Dan untuk mozaik dan apa namanya ornamen-ornamen di dalam Hagia Sophia sendiri itu tidak ada yang dirusak satupun.
Hanya beberapa ornamen yang tidak sesuai dengan apa namanya ya mazhab dalam apa namanya dalam syariat Islam.
Itu ditutup dengan kain ya.
Akan gambar.
Gambar tentang Yesus, gambar tentang malaikat-malaikat dalam bentuk penggambaran gitu ya.
Mas Darlis, mungkin kita akan flashback sedikit nih Mas ya terkait dengan proses peralihan dari museum kemudian menjadi masjid yang terbaru ini.
Apa yang kemudian melatar belakangi Presiden Erdogan ini kemudian memutuskan agar Hagia Sophia akhirnya menjadi masjid sepenuhnya?
Sebagaimana kita ketahui juga bahwa Presiden Erdogan telah berulang kali ya, menyampaikan dalam pidatonya bahwa Hagia Sophia ini adalah kedaulatan dalam negeri Turki.
Jadi terkait dengan perubahan status dari sebelumnya museum ke masjid juga itu adalah hak Turki sendiri.
Dan beberapa pakar dan juga ahli akademisi yang ada di Turki menyampaikan bahwa perubahan dari museum ke masjid.
Itu sudah sesuai dengan sejarah pembangunan Hagia Sophia itu sendiri.
Di mana Hagia Sophia ini dibangun adalah sebagai tempat ibadah gitu ya.
Salah satunya itu sebagai mabes.
Mabed. Mabed itu dari bahasa Arab, ma'bud.
Di Turkisasi itu menjadi Mabes.
Jadi masa Bizantium dulu itu digunakan sebagai mabed atau sebagai tempat beribadah.
Dan fungsinya masa Ottoman juga digunakan sebagai masjid.
Dan juga yang juga sebagai tempat beribadah.
Makanya fungsi sebagai museum, pemerintah Turki menilai itu tidak sesuai dengan fungsi awal daripada pembangunan Hagia Sophia.
Makanya salah satu poin untuk perubahan Museum Hagia Sophia menjadi masjid adalah faktor sejarah ini. Oke, baik. Terima kasih banyak atas informasinya, Mas Darlis Aziz yang melaporkan langsung dari Turki.